Dia penjara karena kita punya bukti yang kuat. Lebih baik aku nggak usah kasih tahu ibu dulu. Belum, belum, Bu. Mira belum ketemu.
Lagi sama Rizky. Pokoknya kamu harus cari tahu terus ya, Mira. Kalau kamu nggak bisa, biar ibu cari tahu sendiri. Bu, Bu, jangan, Bu. Biar Amira aja. Udah, Bu, mendingan sekarang Ibu pulang, terus Ibu istirahat ya. Ya udah kalau gitu ibu pulang dulu ya, Nak. Hati-hati di jalan ya, Bu. Jadi ibu itu adalah
Dari cewek miskin itu. Lihat aja, gue bakal kerjain lo. Wah, wah, wah. Saya baru tahu loh. Ternyata ibu itu orang tuanya Amira ya.
Wow, pantes aja. Sikapnya sama-sama kampungan. Kayak got sama comberan. Jaga ya mulut kamu ya. Kamu nggak pernah diajarin sama orang tua.
Kamu, hah? Bu, ibu tuh biasa aja dong, nggak usah.

Saya dan sekarang dia udah ngerusakin spion.

Ngelak? Ingat ya, Bu, saya ini yang kuliah di kampus ini. Saya bayar, Bu, di
Ibu itu kan cuma orang luar yang nyusup masuk ke dalam sini. Harusnya juga ibu tuh di penjara. Ibu. Ibu. Pak, ibu saya kenapa, Pak? Pak, tolong jangan tahan ibu.
Jadi dia itu ibu kamu?
Amira, ibu kamu sudah membuat keributan di kampus.
Dan merusakkan mobil kampus.
Jadi dia harus mengganti uang kerugian sebesar 2 juta rupiah.
Kalau dia tidak bisa terima,
Betul kata Mesya.
Sebaiknya masalah ini kita bawa ke kantor polisi.
Jangan bawa ibu saya ke kantor polisi.
Saya pasti akan ganti, Pak.
Tapi tolong jangan.
Jangan bawa ibu saya ke kantor polisi, Pak.
Baik kalau begitu.
Nanti akan saya teruskan ke bagian kepegawaian.
Untuk memotong gaji kamu.
Kampus ini memang tidak adil.
Ngapain kalian ke sini?

Kasiannya si Amira, gajinya harus dipotong karena harus ganti rugi spion mobil yang dirusakin sama ibu.
Kak Mesya benar-benar keterlaluan.
Aku nggak tahu masalahnya apa.
Tapi aku punya feeling kalau Amira dan ibunya itu nggak salah.
Udah dong, Bu, Ibu jangan pergi kalau Ibu lagi marah-marah kayak gini.
Gimana ibu nggak marah, Amira?
Lagian kamu mohon sih bayar uang ganti rugi segala.
Kalau begitu kan kita ngaku salah, padahal ibu nggak salah.
Tolong maafin Amira, Bu.
Tapi Amira nggak mau kalau ibu dibawa ke kantor polisi.
Amira takut ibu di penjara.
Biar aja, Amira. Biar aja.
Biar ibu masuk penjara nggak apa-apa.
Ngomongnya kayak gitu sih, Bu?
Bu, kita cuma tinggal berdua.
Amira gak akan pernah biarin ibu di penjara.
Apalagi ibu nggak salah.
Ibu jangan tinggalin Amira dong, Bu.
Amira, maafkan ibu ya, Nak.
Habis ibu nggak terima kita diperlakukan seperti ini.
Tapi kita punya harga diri.
Apalagi yang memperlakukan kita itu anaknya Prabu Wijaya.
aku cari berjalan segera
Aku

amiran arabastien anik kok